Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Yunani.
Kementerian Imigrasi Yunani akan mendirikan sebuah permukiman sementara untuk menampung para pengungsi.
Kebijakan ini bertujuan untuk mengatasi maraknya para pengungsi yang tinggal di ruang publik di beberapa kota di Yunani.
Banyak dari para pengungsi tinggal di sekitar stasiun kereta api, alun-alun di pusat kota, sehingga mengganggu tatanan sosial di kota itu.
Menurut laporan media setempat, sebagian besar pengungsi telah datang ke kantor polisi di Thessaloniki, Yunani untuk mengajukan permohonan suaka.
Kita ke Nepal, 5 pendaki Korea Selatan dan 4 pemandu Nepal tewas setelah basecamp mereka di Himalaya diterjang badai salju.
Kesembilan jenazah dipindahkan ke rumah sakit di Kathmandu pada Minggu waktu setempat.
Tim penyelamat dibantu penduduk setempat mengevakuasi 9 jenazah yang berada di Gunung Gurja dengan puncak setinggi 7.193 meter.
Sebelumnya, penduduk setempat menemukan ketujuh korban di lereng gunung pada Sabtu, namun cuaca buruk membuat tim penyelamat tidak dapat mengevakuasi mereka.
Bencana ini merenggut nyawa seorang pendaki Korea Selatan, Kim Chang Ho.
Yang pernah mencapai puncak 14 gunung tertinggi di dunia dengan waktu tercepat tanpa oksigen tambahan.
Chang Ho memimpin ekspedisi yang terdiri dari empat pendaki Korea Selatan lainnya.
Ini merupakan kecelakaan pendakian terburuk di Himalaya dalam 2 tahun terakhir.
Kita ke informasi selanjutnya.
Kabar bahagia datang dari anggota keluarga kerajaan Inggris, Meghan Markle, istri Pangeran Harry tengah hamil anak pertama.
Melalui akun Instagram, Istana Kensington mengumumkan bahwa Duchess of Sussex tengah menanti kelahiran bayi pertamanya yang diperkirakan terjadi pada musim semi tahun depan.
Lebih lanjut, pihak istana juga menyatakan bahwa mereka begitu menghargai setiap dukungan yang diterima dari orang-orang di seluruh dunia sejak pernikahan keduanya pada Mei yang lalu.
Saat ini Meghan Markle berusia 37 tahun, sementara Pangeran Harry menginjak usia 34 tahun.
Saat ini keduanya tengah berada di Australia untuk melakukan kunjungan pertama mereka. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.